Halo, selamat datang di CNN Indonesia TV. Selamat datang di live Instagram.
Kita akan ngobrol bareng di rumah bersama CNN Indonesia TV.
Yang hari ini akan saya pandu, saya Ratu Nabila dari CNN Indonesia TV.
Kita lihat dulu sebentar posternya di sini.
Segera kita akan bergabung dan menginvite Bunda Anna Avanti.
Ya, ini dia.
Tema kita hari ini adalah Rajut Hati untuk Negeri.
Kita tahu bahwa Bunda Navanti ini banyak sekali memberikan inspirasi-inspirasi.
Apalagi di saat wabah corona seperti saat ini.
Ia termasuk yang pertama atau duluan begitu ya membuat APD untuk para tenaga medis Indonesia.
Saya akan memanggil Bunda Anne Fanti yang akan bergabung bersama kami segera di CNN Indonesia TV.
Kita akan mengetahui bagaimana Bunda Anna Avanti ini bisa tetap positif begitu menghadapi wabah corona.
Dan juga malah justru bisa membangkitkan industri kreatif.
Khususnya ia juga membantu untuk menyebarkan APD.
Untuk membuat APD untuk para tenaga medis.
Oke, baik, saya akan invite.
Saya sudah invite Bunda Anna Avante.
Bunda Anne Avantie akan segera bergabung bersama kita.
Tidak bentrok dengan. Oke, ini dia requestnya sebentar.

Nanti akan segera.
CNN Indonesia TV.
Halo Bunda, selamat sore. Gimana Bunda, sehat?
Sehat, puji Tuhan sehat.
Sehat, Bunda. Kita nih selalu melihat Bunda tuh sangat menginspirasi sekali karena selalu terlihat positif begitu.
Jadi kita juga ikut semangat gitu untuk juga berbuat positif, juga melihat apa yang sudah Bunda lakukan.
Bunda boleh cerita sedikit awal mula dari.
Bunda ini terinspirasi untuk membantu tim medis membuat APD.
Sebenarnya buat saya secara pribadi ya, tiap manusia itu punya anugerah panggilan, panggilan hidup.
40%, ada 50%, ada 100%. Nah, merespon panggilan hidup itu sebenarnya karena perjalanan hidup.
Kita ceritanya gimana gitu.
Kalau orang yang hidupnya dari lahir nggak ada apa-apa, sampai besar nggak ada apa-apa juga.
Hidup kawin sama orang kaya raya di sangkar madu, yang nggak pernah merasa mendapatkan ujian dan cobaan, dia nggak akan peka dengan yang namanya panggilan hidup.
Tetapi kalau orang yang senantiasa memaknai sebuah kehidupan itu adalah anugerah.
Kalau dikasih Tuhan jalan keluar, itu adalah rahmat.
Kadang-kadang manusia menganggap pertolongan itu kayak apa ya?
Kok tiba-tiba dapat uang 1 miliar gitu.
Tapi dia tidak merasakan ketika mendapatkan uang 1.000 itu adalah anugerah.
Berarti memang harus lebih banyak bersyukur begitu Bunda ya.
Ketika kita bisa makan dengan nasi dan telur ceplok.
Kita menginginkan anaknya tetangga bisa makan pakai ayam goreng ya.
Jadi nggak pernah habis-habisnya ya kan.
Karena yang di
Dia lihat bukan bagaimana kita, tetapi bagaimana dia.
Di situlah letaknya ketika saya pun demikian juga.
Menganggap bahwa ketika Tuhan menyentuh saya secara pribadi.
Saya nggak mengatakan, "Tuhan, aku nggak bisa.
Tahan. Karena saya sudah 20 tahun.
Waktu yang panjang selama 20 tahun memiliki Yayasan Anak Avanti itu adalah waktu latihan.
Mhm.
Mana ya suara manusia?
Mana suara Tuhan. Gitu.
Kalau suara manusia itu bising, ya.
Terus nggak suka dengan orang berbuat baik.
Bunda, waktu 20 tahun ini kan cukup cukup panjang. Tapi kalau suami ibu,
Suka dukanya dari Yayasan Ani Avanti ini apa saja, Bunda?
Tahun itu berkat yang saya ambil.
Adalah pelajaran untuk ikhlas.
Karena sebagai manusia.
Kita tidak bisa menyenangkan hati semua orang.
Tapi senangkan hati Tuhan.
Dan senangi semua orang.
Selama 15 tahun itu saya lakukan.
Baru 5 tahun terakhir ini.
Rasa di dalam hati.
Kemudian orang-orang yang
Nyinyir-nyinyir mulai berhenti.
Dulu orang mengatakan.
Mencari popularitas, pencitraan.
Kemudian saya mengedukasi.
Saya dari kecil tuh memang.
Pengen bisa menginspirasi orang.
Orang dengar, orang lihat.
Dan bisa memberikan perubahan.
Dalam sudut pandang cara berpikir.
Nah, orang yang populer itu.
Harus citranya baik, sayang.
Oleh karena itu,
Orang yang populer harus.
Nah gitu kayak gini nih apa?
Kalau nggak pencitraan?
Pencitraan, menceritakan kebaikan. Ya.
Kemudian kita juga suka.
Ada kalimat yang namanya,
Di apa namanya?
Kalau di sosmed, di sosial media itu.
Ini disetting nggak?
Ya di setting lah.
Kalau nggak di setting.
ya nggak bisa ketemu
Ketemu sama CNN toh.
Minggu lalu di setting.
Tapi setting untuk kebaikan.
Begitu ya, Bunda.
Nah, itulah makanya.
Saya selalu menginspirasi.
Orang tuh kalau pikirannya baik ya,
Keluar kata-kata nggak baik.
Orang kalau pikirannya baik,
Nulis juga baik.
Walaupun hanya dengan satu jari.
Orang tuh kalau
Yang dilakukan adalah menginspirasi yang baik.
Nah, ketika Bunda mengatakan kepada Tuhan,
Aku dapat duit dari mana?
Saya juga nggak mengadakan penggalangan dana loh.
Iya, awalnya Bunda memang sendiri kan ya?
Udah, itu kekuatan saya.
Ini nggak ada hubungannya dengan agamamu apa.
Agamaku apa, nggak ada.
Ini keyakinan kepada
Allah itu adalah Esa.
Itu yang menyentuh kita.
Selanjutnya, saya serahkan kepada bagian Tuhan yang menyempurnakan.
Jadi sebisa Bunda.
Awalnya berapa banyak APD, Bunda?
Untuk diproduksi pada awal.
Kami ini jadi begini, sistemnya begini.
Kalau kamu mau berbuat baik.
Kalau kita mau berbuat baik,
Sorry, ada barang datang.
Kalau kita mau berbuat baik, Nggak apa-apa.
Satu hal adalah
Bertanya dulu pada dirimu.
Kalau yakin perbuatan itu adalah baik,
Jangan bermain dengan matematika.
Jangan ngitung banyaknya, sedikitnya.
Tapi percayakan ini menjadi pada kehendak Tuhan.
Nah, kalau tiba-tiba di antara kita
Tiba-tiba banyak hal yang membuat kita harus merasakan bahwa.
Apa ya, mempertanggungjawabkannya.
Maka kita harus punya cara.
Nah, jadi kalau bantu jangan ngawur.
Jangan karena banyaknya.
Jadi kemudian kita menaikkan.
Mengunggah kepada sosial media.
Memberitahukan kepada mereka bahwa.
Anna Avanti tidak memperjualbelikan API.
Karena Avanti tidak memperjualkan APD.
Lalu yang kita tulis ada di sini.
Lalu ini ada.
Ya, standar medisnya.
Jadi kalau orang mau nyumbang itu.
Jadi jangan banyak-banyakan gitu.
Karena itu harus memanusiakan manusia.
Kalau kita nggak bisa memanusiakan manusia yang kelihatan.
Bagaimana kita mentuhankan Tuhan yang nggak kelihatan.
Lalu setelah itu.
Kita beritahu melalui sosial media.
Bahwa semua dilayani rumah sakit-rumah sakit seluruh Indonesia.
Dengan mengirimkan email ke anaavanti@yahoo.com.
Iya, tadi juga ada komentar yang nanya.
Bagaimana kalau kita mau ikut menyumbangkan, Bunda?
Jadi email ke anaavanti.yahoo.
Kalau ikut nyumbang, rekeningnya cuma satu.
Di Yayasan Wisma Kasih Bunda.
Ya, Yayasan Krisma Kasih Bunda.
nomor rekeningnya adalah sembilan tujuh ribu enam tujuh ratus sebelas
Kalau mau ngasih, terima kasih kalau ada.
kalau nggak ada doa
nah bila kita lihat
Ya, mendoakan Bunda sehat.
Timnya sehat gitu ya.
Corporate juga bisa kerjasama kayak gini.
Corporate-nya kerjasama nih.
Molto menyumbangkan bersama dengan Yayasan Anak Panti.
Ini tenaga medis seneng banget.
Dalamnya dikasih ini sampai gendut.
Jadi kerjasama ya, Bunda ya.
Ini bukan iklan bagi Bunda.
Tapi saya menunjukkan bahwa sesuatu hal yang baik itu harus diwartakan.
Jadi setiap sore kami mengirimkan antara 1.000 sampai 2.000 ke rumah sakit-rumah sakit.
Isinya satu kantong 50 APD untuk 20-30 rumah sakit yang mengirimkan surat.
Dan suratnya tuh ribuan.
Tiap hari yang masuk ribuan.
Sejauh ini sudah berapa banyak, Bunda, yang disalurkan?
Nggak pernah saya hitung karena saya pikir memberi itu bukan karena banyaknya ya.
Tapi setiap sore antara 1.000 sampai 2.000 ini hari ke-40.
Hari ke-40 sudah, wow, itu sudah banyak sekali.
Baik, itu kegiatan rutin, Bunda juga menutup usaha.
Menyerahkan kepada kuasa Tuhan, percayalah gitu.
Kita kan nggak ada yang bisa protes yang sekarang bisa merubah keadaan ini kan nggak ada.
Ada yang salah.
kita harus berhati hati
Bunda.
Sejauh ini Bunda membuat APD ini pekerja semua berarti masuk setiap hari begitu, Bunda?
Ataukah justru Bunda menambah orang lagi untuk dipekerjakan untuk membuat APD ini?
Ya, jadi gini, tidak ada perusahaan yang tidak bermasalah sekarang.
Kita nggak boleh sombong mengatakan aku nggak apa-apa.
Tapi bagaimana caranya supaya aku tetap bisa memanusiakan karyawan-karyawan saya.
Karena saya juga merasa kadang-kadang sebagai pengusaha itu kita salah.
Dulu-dulunya mungkin kita tidak memberikan kesejahteraan kepada karyawan yang disimpan.
Jadi ketika ada badai seperti ini, yang kita korbankan adalah karyawan.
Oleh karena itu, bagi saya secara pribadi, saya mengatur setiap hari bagaimana caranya.
Dan kemudian menambahkan tim lain, yaitu menguatkan orang-orang yang ada di lingkungan Yayasan Anak Avanti.
Semuanya untuk turut serta, ada yang motong pita, ada yang motong perekat, ada yang masang resleting.
Ada yang motong kain, dan ada yang menjahit, ada yang packing, ada yang nempel-nempel tadi yang tidak diperjual.
Bukanlah nempel itu, nempel ini gitu.
Jadi bagi saya adalah ya kalau bahasa Inggrisnya ya.
Bahasa Inggrisnya tuh sithik-sithik tapi roto.
Sedikit-sedikit tapi rata. Tapi rata.
Harapan saya demikian.
Jadilah pemimpin yang berkata-kata dengan baik untuk menenteramkan anak buah.
Kasih pengertian kepada mereka bahwa musibah ini kita bersama-sama.
Jadi mereka pun tidak melawan kita.
Tetapi kita juga bisa tetap memanusiakan mereka dengan catatan bahwa mereka memahami kita bersungguh-sungguh dalam bekerja.
Karena ini tidak mungkin tidak bisa selesai antara 3-4 bulan ke depan.
Kita harus siap siaga.
Bagaimana juga pertahanan keamanan di dalam perusahaan kita ini harus kita utamakan.
Perlu juga.
Kalau kita di pesawat begitu juga kan.
Kalau menerima itu yang oksigen.
Kan pramugarinya bilang, pakai dulu buat kamu dulu.
Setelah kamu pakai, kamu baru tolong orang lain.
Ya, demikian juga dengan Bunda sama.
Saya menolong perusahaan saya dulu.
Setelah saya bisa.
Betul-betul kokoh.
Sekarang ini saya baru menolong kalian.
Jadi saya tidak mengatakan janji-janji gitu.
Saya hanya mengatakan doakan kami.
Gajian bisa tepat waktu.
Dengan hak kalian yang baik.
Ya. Ayo terus berdoa.
Jangan pernah berhenti.
Ya. Kemudian yaitu jangan mengumpat.
Jangan ngata-ngatain perusahaan.
Jangan pimpinan dihujat-hujat.
Seperti itu dikurang-kurangi.
Karena sekarang ini.
Nggak cuma sekarang ini.
Bunda, jadi sekarang benar-benar.
Jahit kebaya ini stop.
Karena lagi produksi APD.
Kira-kira sampai kapan, Bunda?
Dia yang memulai.
Dia yang mengakhiri.
Dia itu adalah Allah.
Allah yang memulai.
Dia pasti akan mengakhiri.
Dan saya percaya sekali itu.
Kan tabungannya banyak.
Jangan suka ngurusin tabungannya orang ya.
Saya selalu mengatakan.
Mari kita mengurus.
Apa yang ada di depan mata kita sendiri.
Apa yang ada di saat ini pikiranmu dan pikiranku.
Kamu kan nggak ngerti tangisku.
Kamu kan tidak tahu bagaimana ratap saya setiap hari.
Kamu kan nggak ngerti.
Kalau kamu nggak ngerti.
Kamu jangan ngurusin.
Gunakan sosial media itu.
Mewartakan energi positif.
Anna Avanti Heart itu dari Monogamous.
Dari mulai jam 5 pagi.
Kita sudah terus berbagi.
Ya kita nggak ada yang nggak susah.
Jadi jangan ngatain orang.
Kalau kamu kaya dan sebagainya gitu.
Yang punya karyawan dua.
Sama varian 10 itu beda.
Dengan karyawan 20 beda.
Kalau karyawannya ratusan.
Gimana Bunda untuk mensiasatinya, Bunda, selama sejauh ini?
Terus mendekati mereka.
Memberikan kepada mereka.
Anakmu juga anakku.
Keluargamu itu juga.
Jangan pernah kamu berpikir bahwa
Aku akan membiarkan kamu dalam duka.
Untuk bertindak setiap hari.
Kemudian memberikan pemahaman-pemahaman kepada mereka.
Bunda, apa sih dirumahkan? Saya bilang, nggak akan pernah makan.
Tapi saya hanya minta kamu di rumah dulu sebentar ya.
Hari dulu. Kenapa?
Gantian dulu sama temen yang lain.
Jangan sekali-sekali kamu bicara bahasa yang merumahkan.
Ganti kalimat itu ya, saya kasih pengertian kepada mereka begitu.
Kalimatmu diganti dengan kalimat adalah.
Aku di rumah dulu. Dan selama di rumah itu pun mereka dikasih.
Lemburan yang dikerjakan di rumah.
Sambil mengurangi kepadatan pekerjaan di rumahnya.
Bunda ini sekitar orang 200 lebih.
Lebih 200 lebih, dengan dua tempat itu hampir 300 orang.
Kan juga dalam kondisi jaga jaraknya.
Kan nggak bagus juga. Iya, betul, Bunda. Ya kan?
Tapi kebaikan Tuhan itu nggak pernah berhenti.
Ada yang minjemin rumahnya orang yang kosong.
Bunda, motongnya di rumah saya aja kosong. Waduh.
Pertolongan Tuhan tuh nggak pernah berhenti.
Ada JNE yang datang. Bunda, kami mau
Tolong mau mengirimkan APD ke seluruh Indonesia.
Saya sampai kadang-kadang saya merinding gitu. Ini kalau mau
Dilihat ya, sayang, no, ini kamu bisa tunjukin ke sini ya.
Ini barusan datang satu truk ini. Coba kamu tunjuk.
Ke sini. Belum 5 menit baru selesai.
Apa itu Bunda masker?
Oh, oke. Untuk dimasukkan berbarengan dengan APD yang Bunda bikin ya?
Ya. Dan ini jumlah dan ini tuh.
Ini jumlahnya ribuan.
Kadang-kadang kami terima.
Jadi Bunda, bahan untuk APD itu.
Sekarang ini sudah banyak begitu yang mengirimkan begitu ya?
Yang mendonasikan bukan hanya uangnya tapi juga peralatan untuk membuat APD sendiri.
Ya karena saya wartakan di Instagram kalau saya butuh.
Toh kalau kamu bisa berbuat baik itu yang untung siapa?
Ya kamu yang paling untung duluan.
Kan gitu. Nah, itu yang paling untung duluan gitu.
Tapi ya seperti dimakan gitu resletingnya.
Karena produksinya cepat kan.
Kayak gitu terus, jadi setiap hari mencari terus gitu.
Tetapi pertolongan Tuhan itu tidak pernah terlambat.
Mulai melihat sesama itu adalah bukan karena kita yang sama.
Tetapi karena kita diciptakan oleh Tuhan.
Dengan cinta yang sama.
Maka di balik APD itu kan nggak kelihatan agamanya.
Ya toh, warna kulitnya apa nggak kelihatan.
Sipit apa belum nggak kelihatan.
Ya toh, pakai kerudung apa enggak kelihatan.
Pakai kalung salib atau enggak kelihatan.
Ya toh, semuanya yang
Lihat adalah kasih tanpa syarat.
Meninggalkan diri sendiri untuk orang lain.
Ini kan Tuhan memberikan kepada kita pelajaran.
Bahwa toleransi itu adalah tanpa sekat.
Kalau nanti habis pandemi ini.
Kita masih seperti Anne.
Yang dulu.
Atau kamu yang dulu.
Kan pelajaran hidup ini berarti kita nggak belajar toh. Iya kan gitu loh. Kan sudah diajarin. Bunda boleh.
Kasih semangat bagaimana.
Kemudian di dalam menghadapi pandemi corona ini?
Untuk tetap kreatif.
Dan juga tetap semangat begitu, tetap.
Itu nggak ada matinya.
Yang terpenting ini loh, sayang.
Koneksi yang harus selalu ada.
Antara ini dan ini.
Suara ini adalah doa.
Nggak ada beras.
Kita semua kere. Yang terjadi kita semua menjadi Ya itu.
Saya juga melihat postingan di Instagram Bunda.
Yang lagi buka kulkas.
Ya, Bu. Ya, jadi memang saya mengedukasi.
Supaya Tuhan kan menciptakan.
Seorang ibu itu.
Di bawah kakinya kan.
Itu staminanya ibu.
Ibu tuh yang mengatur suhu.
Panas dinginnya tuh ibu.
Jadi ibu yang bertahan.
Dan selalu baik.
Walaupun nggak ada beras ya mungkin.
Ayo kita nggak ada beras sekarang.
Kita berdoa bersama-sama.
Atau Tuhan memberkati.
Pasti akan buka jalan.
Ya, kalimat-kalimat itulah yang
Dan tidak diizinkan.
Supaya kita itu terus bersyukur.
Ya aja Bunda kan punya.
Doakan lagi terus.
Ayo terus doakan lagi.
Malah saya tantang.
Apa yang kamu ucapkan baik padaku?
Kan terjadi padaku ya.
Itulah yang ingin saya sampaikan.
Pada situasi seperti ini,
Katakan yang baik.
Satukan tangan untuk terus berdoa.
Memohon sama Allah, sama Tuhan.
Lalu berpositiflah di rumah.
Telur tinggal satu memangnya.
Dapat telur dari surga apa?
Semoga dari surga mengirimkan telur.
Melalui kebaikan orang lain.
Jadi mengganti bahasa.
Mengganti tutur kata.
Nah, itulah membuat sebuah keluarga.
Kalau ibunya tuh tenang.
Betul, tetap.
Itu stabil gitu loh.
Mungkin ibu bisa kerokan masuk angin.
Itu kan sakit luarnya ya.
Tapi di sininya memang harus baik.
Kan kadang-kadang di rumah tuh kalau di rumah terus kan.
Saut-saut gitu ya, mungkin nggak.
Yang dibikin tuh panas gitu ya.
Tetapi dengan adanya.
Ibu yang mengerti.
Mana yang mesti dijawab, mana yang tidak.
Pasti suasana rumah tangga semakin baik.
Harapan saya memang kuncinya adalah perempuan.
Baik, jadi tetap di dalam situasi wabah seperti sekarang harus.
Pikiran, ucapan, dan hati itu selalu positif begitu ya.
Berikan afirmasi positif.
Pikiran juga yang positif.
Agar kita juga berharap.
Bayangin yang bagus-bagus. Jadi misalnya.
Ini bakal 3 bulan kita nggak bisa makan ini.
Terjadilah padamu sesuai dengan apa yang kamu ucapkan. Nggak ada yang
3 bulan nanti nggak bisa makan gitu kan gitu.
Harus mengganti kata-kata lah gitu.
Bunda, bagi Bunda sendiri, menurut Bunda apa kemudian hikmah dari
Wabah corona yang sedang kita hadapi.
Sebetulnya sedang, jangan marah ya, bukan marah lah.
Sedang apa namanya, sedang berkali-kali kita ditegur.
Tapi kita enggak mau patuh.
Sekarang Tuhan memberikan ini semua.
Tapi nggak tahu kalimatnya apa yang lebih cocok, gitu ya.
Hanya ada Tuhan yang berkuasa di atas segala-galanya.
Tuhan mau kita mengandalkan Dia di atas segala-galanya.
Selama ini kita melihat kekuasaan orang berkuasa.
Di atas kekuasaan-kekuasaan yang tidak
Dia yang berkuasa.
Sehingga Tuhan mengatakan.
Tidak ada kekuasaan lain selain aku yang berkuasa di atas bumi ini.
Siapa pun penguasanya saat ini kan diem aja semuanya.
Artinya yang mau ke jalan.
Demo, yang dulu demo-demo.
Ya, Tuhan katakan di rumah aja ya sayang.
Suatu bentuk peringatan ya, Bunda.
Untuk kita menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Kekayaan terbesar.

Atau kita sendirian.
Atau kita bersama dengan orang tua.
Semua itu kan jalan hidup.
Tapi kita memberikan yang terbaik dalam hidup kita.
Kalau ternyata kita hanya hidup dengan anak-anak kita.
Nggak ada suaminya.
Ya berarti Tuhan mengizinkan itu semua terjadi.
Kan mana ada sih orang mau, kan nggak ada orang mau.
Tetapi kan kita tidak tahu hari besok. Gitu.
Makanya satu yang Tuhan inginkan adalah
Jangan pernah membenci.
Mengampuni bukan masalah pilihan.
Tetapi mengampuni masalah keputusan.
Jadi dibersihkan hatinya.
Mikir yang baik-baik.
Yang nggak penting nggak penting.
Mulai angkat telepon.
Atau angkat kita.
Atau mungkin dengan teman, dengan sahabat.
Itu semua Jalin silaturahmi ya, Bunda.
Dampaknya itu ke sini.
Yang tadinya hari ini harusnya nggak bisa makan.
Loh, kok tiba-tiba ada kiriman beras ya?
Nah, itu saya rasakan banget.
Loh, ada truk datang.
Kok ada kiriman ini ya gitu.
Lalu saya bilang, aduh Tuhan terima kasih.
Terima kasih, terima kasih.
Bukan, loh, butuhnya resleting merah.
Punya resleting hitam.
Bukan yang begitu.
Bersyukur ya, Bunda ya.
Bunda, ini juga ada komentar dari Benjos J.
Terima kasih Bunda untuk bantuan APD.
Ke Rumah Sakit Kasih Herlina.
Ini APD Bunda udah dari Sabang sampai Merauke ya Bunda ya?
Semoga kalau nggak cukup WA lagi ya.
Atau kirim kirim email ya gitu.
Ya, saya selalu merasa tersentuh gitu.
Harapan saya juga semua bisa berbuat baik.
yang berbuat baik itu gak harus menunggu kaya
Menunggu kaya.
Berbuat baik, jangan menunggu kaya ya, Bunda ya.
Karena balasan itu akan nanti diterima kembali.
Tapi saya merasakan bahwa.
Kalau hari ini saya masih bisa berdiri,
Itu karena tanaman yang saya tanam dulu-dulu.
Sekarang ini saya memanen buahnya.
Di saat saya sulit ya gitu ya.
Dan saya punya bahasa.
Untuk ngomong ke orang.
Itu bahasanya yang baik.
Ya, jadi akhirnya berdampak ke sini.
Kembali ke hati.
Ngomong dengan orang yang tidak baik tetap baik.
Ya kan gitu.
Nggak ngerti ya, kalau saya sih merasa.
Saya banyak dulunya juga.
Masa lalu saya juga nggak indah gitu ya.
Tetapi harus saya selesaikan bahwa itu indah.
Mereka justru jadi pahlawan.
Hidup saya. Menerima begitu ya, Bunda.
Menerima dan memaafkan.
Terakhir Bunda, berikan.
Dulu.
Ya, kalau nggak ada orang yang dulu-dulu.
Mungkin sama kita jahat atau apa.
Gak ada Anna Avanti hari ini.
Bunda terakhir berikan.
Pesan untuk kita semua.
Terutama untuk viewers di
CNN Indonesia TV.
Bagaimana kita tetap kuat bersama.
Saling menjaga untuk menghadapi corona ini.
Musibah ini kita tidak sendiri.
Maka kita juga harus selesaikan, juga tidak bisa sendiri.
Mulailah bergandeng tangan.
Hentikan perbedaan agama.
Berbuatlah dengan kasih tanpa syarat.
Karena yang artinya sesama.
Itu bukan karena yang sama.
Tetapi karena Tuhan menciptakan manusia dengan cinta yang sama.
Pesannya adalah itu.
Semoga setelah COVID-19.
Ini gak ada lagi.
Perbedaan-perbedaan yang memperuncing Indonesia.
Ya, berhati-hati dengan ucapan dan tulisan.
Terus gandengan tangan gini terus ya.
Ini kan musibah bersama hanya kita bisa selesaikan.
Kalau kita bisa bersama-sama.
Biar kita semakin kuat.
Terima kasih, Bunda.
Nampaknya sudah 30 menit kita bersama.
Iya, terima kasih sangat menginspirasi.
Semoga Bunda selalu sehat.
Dan juga tetap terus begitu membantu.
Dan kita juga terinspirasi, sangat terinspirasi.
Kasih, Bunda Nevanti.
Tuhan memberkati selalu.
Ya, itu dia tadi perbincangan CNN Indonesia TV.
Dengan Bunda Anne Avanti yang sangat menginspirasi.
Semua tidak hanya pelaku-pelaku industri saja.
Ataupun orang orang besar saja yang terdampak.
Tapi semua kita terdampak.
Karena itu tadi pesan Bunda Navanti.
Adalah kita harus tetap bersama-sama.
Saling menjaga dan tetap berpikiran positif.
Dan besok kita akan ada.
Bersama dengan Heranov.
Ya seharusnya besok ini.
Ngobrol di rumahnya bersama dengan.
Wakil Presiden RI ke-10 dan 12.
Yaitu Bapak Yusuf Kala dan Ibu Mufida.
Namun nampaknya kita akan konfirmasi lagi.
Apakah kemudian besok.
Bapak Jusuf Kalla ini bisa untuk.
Live Instagram bersama dengan CNN Indonesia.
Tapi tetap nantikan.
Ngobrol bareng di rumah jam 4 sore.
Terima kasih semuanya.
Pamit, sampai jumpa.